Bapak-bapak mau uang itu, saya akan berikan untuk kalian semua.
Tuan, tolong ajarkan kami bagaimana caranya agar kami tidak berjudi lagi, Tuan.
Baiklah. Ikuti kata-kata saya.
Mulai sekarang kalian semua telah memeluk agama Islam.
Bapak-bapak, kalau ada orang mengucapkan salam.
Kalian harus jawab dengan waalaikumsalam.
Sedang apa bapak-bapak di sini?
Kami sedang memberikan sesaji pada pohon keramat.
Agar kampung kita itu terbebas dari bencana, Sep.
Bukankah bapak-bapak sudah memeluk Islam?
Menyembah selain Allah di dalam Islam adalah dosa besar.
Kami tidak menyembah pohon ini, Syekh. Kami tetap sholat. Ya.
Ketika bapak-bapak memberikan sesaji kepada pohon ini,
Itu berarti bapak-bapak meyakini.
Bahwa pohon ini dapat memberikan keselamatan.
Atau melindungi keselamatan di desa ini.
Sekarang giliran kalian.
Bersama Jambu Karang.
Apa yang kamu lakukan?
Sungguh tidak pantas.
Tidak ada yang melihat.
Memang tidak ada yang melihat.
Tapi Allah Maha Melihat.
Apa yang kamu lakukan?
Saya sedang berduaan.
Kenapa? Tidak boleh.
Kamu keluar dari rumahku.
Asal kamu tahu ya.
Aku kenal dengan istri-istri jambu karang yang lainnya.
Dia adalah anak suamimu dari istri yang lain.
Kamu fitnah nenekmu.
Istri saya cuma
Kita lihat nanti siapa yang menang.
Mau
Kamu keluar. Kamu keluar. Keluar.
Semua kepada Allah.
Yang benar pasti akan benar.
Dan yang salah pasti akan ketahuan.

Ini ayah kamu kan? Ini.
Kamu.
Pergi kamu dari sini. Pergi kamu.
Kamu harus sabar.
Serahkan semua kepada Allah.
Akang. Nenek sudah berhasil.
Yang berhasil menjebak Jambu Karang.
Sekarang mereka ribut.
kamu harus berhasil
Neneng.
Dapat hadiah dong. Ya.
Tidak salah lagi.
Kampung ini sedang dapat musibah.
Karena pohon yang ditebang oleh Cepu Kadang.
Usir.
Tidak.
Omong kosong. Itu semua gara
Kalian telah
Jangan mengharap.
Ya, betul. Tidak.
Ini karena gara-gara dia.
Musibah itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tidak ada daya manusia untuk menentangnya.
Biarkan saya mengobati anak ini dulu.
Baru kalian boleh mengusir saya.
Sudah sembuh ya Allah. Terima kasih. Terima kasih.
Ibu, Ibu jangan berterima kasih kepada saya.
Tapi berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu wa.
Kalau hujan tidak turun terus-menerus seperti ini,
Bingung pasti.
Penjaga kampung ini tidak senang dengan kehadiran Jambu Karang.
Sejak kehadiran Jambu Karang di desa ini.
Desa ini selalu dapat musibah.
Bingung aku.
Ini gimana ini, Syekh?
Semenjak kedatangan saya di kampung ini.
Sawah-sawah kami semuanya kering, Syekh.
Lihat, lihat, Syekh. Ini.
Semua karena penunggu kampung ini marah, Syekh.
Ingatlah Bapak kepada.
Allah.
Dan mintalah hanya kepada Allah.
Pasti Allah mengabulkan permintaan Bapak.
Jangan banyak bicara, Jambu Garang.
Buktikan hujan turun hari ini juga.
Buktikan sekarang juga.

berdoa kepada allah sekali lagi
yang terbaik di dunia ini
laman ada di dunia ini
agakin bahwa allah
kegadanganhaft byjes paradise s institut ne mitigatta